Selama sepekan terakhir, meme Tuman viral di media sosial.
Tidak mau ketinggalan, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Juga membuat meme tuman versinya sendiri.
Khofifah ingin menyampaikan pesan kepada warganet dengan gaya yang santai dan kekinian.
Menurut pengamat komunikasi, Khofifah ingin membangun citra yang luwes dan dekat dengan kaum milenials.
Meme Tuman yang viral di media sosial menyajikan gambar dengan narasi pesan yang bernuansa sarkastis.
Namun kocak dan diakhiri dengan kata tuman.
Kata tuman yang berasal dari bahasa Jawa memiliki arti gemar atau menjadi biasa.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa tak mau ketinggalan membuat meme Tuman versinya sendiri.
Melalui akun Instagramnya, Khofifah menyindir kebiasaan warga Jawa Timur dengan bahasa khas Jawa Timuran.
Ya kalau artis tracker apal, kalau nama-nama YouTuber apal.
Masa Pancasila.
Hafal kan simpel sekali gitu loh.
Jadi pesan-pesan itu saya berharap bahwa akan masuk pada proses internalisasi masing-masing anak bangsa.
Jadi ya aku nggak boleh cuma apal nama YouTuber, apal artis-artis tracker dan seterusnya.
Tapi aku juga harus hafal Pancasila misalnya.
Gilang Aji, dosen komunikasi Universitas Negeri Surabaya,
Menganggap gubernur ingin mengubah personal branding seorang birokrat.
Yang terkesan serius menjadi luwes, gaul, dan lebih dekat dengan kaum muda.
Biasanya birokrat itu ditampilkan hanya sekedar aktivitas yang formal.
Tapi kemudian Bu Khofifah di akunnya juga ada pesan-pesan ketika banjir pun dengan pesan-pesan yang lucu seperti tuman itu.
Jadi memang kalau di media sosial kuncinya adalah selain kreatif juga momentum.
Dia harus melihat momentum seperti apa, kemudian dia memanfaatkan itu.
Tuman ala Khofifah dibanjiri komentar warganet yang beberapa kali dibalas oleh Khofifah.
Akun Instagram Gubernur Jawa Timur ini memiliki 145 ribu pengikut.
Gita Gowinda, Miki Peresia, Surabaya.